Minyak anginnya. Ya Allah, gimana ini?
Ini Elsa mau ke rumah ya?
Apa mau ke rumah Nino buat bujuk Nino?
Maafin aku. Kita mulai semuanya dari awal.
Pernikahan itu ibadah, Noh.
Kalau perceraian itu memang.
Nggak diharamkan, tapi nggak dianjurkan juga.
Kalau kamu sampai pisah cerai.
Itu artinya kamu.
Berarti kamu gagal membina rumah tangga kamu.
Udah lah, No, udah tolong deh kamu pikirin lagi ya.
Mama pernah bohongin papa.
Aku yang capek.
Aku minta maaf, aku gak mau kita cerai.
Aku tahu aku salah.
Mau gak mau cerai sama Nino.
Ma. Aku gak mau diceraiin Nino, Ma. Tolongin aku dong, Ma. Mama, aku gak mau kayak gini.
Sabar dulu ya, sabar ya sayang.
Kok Elsa nggak keluar juga?
Apa yang terjadi di sana ya? Apa harus aku ke sana? Semoga kepulangan Elsa ke rumah suaminya untuk
Diterima oleh Nino. Semoga Nino membukakan pintu maafnya.
Pasti berat sekali untuk Nino.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, Papa lagi di luar sebentar, Ma. Sebentar lagi pulang kok.
Enggak, enggak. Kamu udah minum obat belum?
Itu makanan sama minuman ada di ruang tamu ya.
Jangan lupa minum obat lagi sekarang ya. Iya. Iya, aku pulang sekarang.
Ya sayang. Waalaikumsalam.
Bukain pintunya ya.
Kita harus bicara, No.
Aku mau jelasin semuanya.
Sejak awal kamu udah tahu pasti.
Dengan semua kebohongan kamu.
Kamu udah bikin hidup aku hancur.
Ini gak akan pernah sembuh.
Aku gak bisa menerima kamu kembali.
Pernikahan itu ibadah, Noh.
Kalau perceraian itu memang nggak diharamkan.
Nggak dianjurkan juga.
Kalau kamu sampai pisah.
Itu artinya kamu.
Berarti kamu gagal.
Membina rumah tangga kamu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Bukain ya pintunya ya.
Aku bisa jelasin semuanya, No.
No, buka ya pintunya.
Sa, kamu tenang.
Sa, kamu tenangin diri kamu dulu.
Biar dia tenang.
Nanti kalau dia keluar baru.
Dengan kepala dingin.
Pelan pelan ngomong sama dia.
Sekarang kamu duduk di sofa dulu ya.
Biar kamu tenang, istighfar.
Duduk dulu ya.
Tenangin diri kamu dulu.
Biar kamu tenang ya.
Mama sedih lihat kamu kayak gini.
Udah minum ya.
Tangannya dingin lagi.
mama bantu ya
Bawain tasnya.
Mama ambil minyak angin.
Bantuin ya.
misal gempa buldi
gak ada tulang sih
Sa, bangun sayang.

Oh, Sa, kamu kan masih lemes.
Tidur dulu aja.
Sayang, kamu masih lemes.
Kamu tiduran aja dulu.
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi, No.
Aku akan hidup lebih baik lagi.
Aku gak akan ngulangin itu.
aku mau semua
Ceraiin aku ya, No ya.
Kamu jangan kayak gini sama aku ya.
Aku harus gimana supaya dapat maaf dari kamu?
Harus dengan cara apa lagi?
Kasih tahu aku.
Jangan ceraiin aku ya.
Aku mau beresin pecahan gelas.
Kamu kan masih lemas.
Kamu tiduran sini.
Sa, udah tenang, sabar dulu. Ya.
Tangan kamu dingin.
Aku gak mau pisah sama Nino.
Aku gak mau diceraiin sama dia.
Ya, mama ngerti, mama ngerti.
Sa, kalau kita udah gak bisa meluluhkan hati pasangan kita.
Kita harus minta sama Allah.
Karena cuma Allah yang bisa membolak-balik hati manusia, sayang.
Kita nggak bisa, hanya Allah yang bisa.
Aku gak mau tinggal di rumah mama papa.
Aku mau di sini aja sama Nino.
Ya, Mama ngerti.
Mama ngerti banget.
Kamu mau di sini, mau sama kita.
Tapi bukannya kamu dianterin sama Nino ke rumah orang tua kamu ya?
Kamu dianterin ke rumah Papa Surya kan?